Tolong diperiksa keadaannya.
Ku minta kalian keluar.
Sedang tidak enak.
Aku tidak bisa menghilangkan wajahmu di pikiranku.
Aku cinta padamu.
Dan memilih Kamandanu.
Kakang Kamandanu memang kalah jauh dibanding dirimu.
Tapi dia tidak pernah memperlakukan aku seperti ini.
Dia sangat menghargai aku seorang wanita.
Tidak seperti kamu.
Aku tidak akan biarkanmu mati, Narirati.
Aku tahu kamu kecewa padaku.
Tapi kulakukan itu.
Karena hanya itu satu-satunya cara agar aku mendapatkanmu.
Aku yakin aku bisa meluluhkan hatimu.
aku yakin aku bisa menerima perhatianmu
Permintaan maafku.
Bukan hanya itu.
Aku bisa membuatmu jatuh cinta padaku, Nari Ratih.
Aku mohon lepaskan aku.
Jangan sentuh aku.
Maafkan aku, Ratih.
Aku memang salah.
Tapi aku akan bertanggung jawab.
aku ingin bersemangat
satu hari lagi
Kanmu dengan syair-syairku.
Ini adalah wilayah Desa Tangkur.
Ranubaya akan melewati tempat ini.
Karena ini satu-satunya jalan untuk menuju ke Tuban.
Kakang Bajil menyuruhku untuk mengawasi tempat ini.
Tapi ini sangatlah luas.
Bagaimana aku bisa mengawasi semua pintu keluar?
Hamba Nyai Dewi. Kami siap menerima perintah.
Jaran Bangkal, Jaran Lejong.
Awasi semua jalur untuk menuju ke Tuban.
Jangan sampai ada pendekar bernama Ranubaya.
Keluar dari tempat ini.
Tangkap dia hidup-hidup.
Kita harus kerahkan anak buah kita untuk menangkap Empu Ranubaya.
Jangan sampai dia lolos.
Bagaimana luka-lukamu, Nger?
Sudah sedikit lebih baik, Romo.
Ramuan Birongkot memang ampuh.
Romo jadi tidak begitu khawatir.
Sebelum pendidikan Dharma Putra.
Kamu sudah pulih.
Pasti aku sudah pulih.
Dan Kamandanu tidak akan menyangka.
Kalau aku pulih secepat ini.
dia akan penasaran
Penasaran.
Dan aku masih bisa mengikuti pendidikan Dharma Putra.
Kalau dia pulang nanti.
Biar Romo kasih pelajaran.
Kenapa Kamandanu meminta kita untuk menunggu di sini?
Mungkin dia mau memberikan tahu.
Sama romonya perihal kedatangan Raden.
Mereka tidak perlu repot-repot.
Romo pergi ke rumahnya Warih, Kak.
Buat apa Romo ke rumah Nyuari?
Aku tidak tahu.
Aku minta kalian keluar.
Kakakmu sedang tidak enak badan.
Biarkan dia istirahat.
Apa sebenarnya yang dialami oleh putriku?
Romo. Nyi Rongkot. Bagaimana
Keadaan Nari Rati? Apakah sudah
Semalam menggigil dan mengigau.
Saya khawatir terjadi apa-apa.
Jadi saya minta Nyiwari untuk memeriksa.
Nyi Warih pasti tahu apa yang terjadi pada Nari Ratih.
Bahaya kalau sampai dia memberitahu Rakian Wuru.
Nyi Warih menjaga rahasia ini.
Kasihan Nari Ratih.
Ada apa, Nyi?
Apakah kau sudah melakukan hubungan terlarang dengan seorang laki-laki?
Kamu bisa membohongi Romomu, tapi kamu tidak bisa membohongi Nyai. Katakan yang
Sebenarnya. Tidak, Nyi. Mana mungkin aku melakukan hal itu. Aku sudah memeriksa beberapa syaraf halus di punggung dan perutmu. Jadi aku tahu mana perempuan yang masih perawan dan mana yang tidak. Tidak, Nyi.
Sama sekali belum pernah melakukan hal itu. Nyai tidak akan bicara pada siapa pun.
Asalkan kamu jujur sama Nyai.
Siapa tahu Nyai bisa membantu masalahmu.